Tua, 50 tahun lebih, Bang.
Yaudah, Bang. Ane ajan dulu ya.
Jadi dia panitia.
Bang Rijal maksud gua.
Pasti itu, Bang.
Lu di masjid malah ebian.
Siapa yang FBI-an?
Ngobrol sama Indri.
Bentar, bentar, bentar, bentar.
Lagu gue bagus-bagus ya.
Salah genre lu.
Selera musik lu tuh yang salah.
Lu bikin lagu Melayu, Gi.
Pasti banyak yang suka tuh.
Gua mah ogah.
Tuh, daripada lu apaan?
Kebanyakan motivasi lu.
Harusnya lo tuh ikutin pasar.
Pasar yang mesti ngikutin gua.
Pantesan lu gagal terus.
Bukan gagal.
Alah, sama aja.
Masalah mama. Kita mesti obrolin sama oma.
Kakak pengen tinggal di rumah Oma juga?
Boleh tuh, lo tinggal aja di rumah Oma.
Selesaiin masalah ini dulu deh. Itu belakangan.
Jangan sampai Oma tahu kehamilan Mama dari orang lain.
Iya tuh, orang sekampung udah pada tahu.
Oma udah tahu.
Kayak Kang Rijal juga nggak?
Mah.
Gue gak mungkin sedih kali.
Waktu awal nikah mah masih mesra.
Kalau nggak ngantuk, capek.
Alasannya itu melulu.
Coba kalau giliran dia aja yang mau.
Harus. Cuma mikirin diri sendiri.
Bentar, Pak. Sini, Bang. Udah deh. Ah.
Nggak usah pada bantuin gue. Ah.
Gue udah mendingan.
Lo sih gara-garanya.
Makasih ya, Bang, ya.
Apa sih, Pok?
Pakai dibayar segala sih, Pok.
Udah ambil buat ngopi.
Kasih ya, Pok.
Ade-ade aja nih kampung.
Eh, sekarang Bang Muhyiddin kena alergi.
calon desan pok
Yaudah, Pok.
Kalau gitu saya permisi deh, Pok.
Waktunya udah deket.
Bikin panitia deh.
Pomina beneran hamil, Bang.
Bininya Bang Rijal.
Mantunya Maipah.
Yang orangnya kurus, Bang.
Tapi dia mah tampangnya loyo itu.
Emang bang, orangnya udah tua.
Tahun lebih, Bang.
Yaudah, Bang. Ane ajan dulu ya.
Jadi panitia.
Bang Rijal maksud gua.
Lu di masjid malah ebian.
Kok gak ke musola?
Di rumah aja.
Tolong mukenanya Minah di lemari, Kang.
Di lemari ya.

Aku udah gak sabar pengen tidur di kasurnya Bu Aminah.
Rena.
Besok aku tukar kasurnya ya.
Kita akan punya anak banyak, Beb.
Jura.
tabu tabu tadi undang
Muda.
Kamu jadi.
Udah.
Mau.
tabu tabu tadi undang
tabu tabu tadi undang
kau datang datang mulu
Mulu.
Lu tahu apa ciri-ciri orang sukses?
Awal karirnya selalu ditentang.
Utang sama keluarganya.
Doain aja yang terbaik. Gak punya adik.
Itu yang terbaik. Makanya Mama mau diperiksa.
Ke klinik lain.
Beda, nggak hamil.
Sampai jumpa.

siapa tau hasilnya beda